Jelang Idul Adha, sentra pembuatan besek anyaman bambu di Desa Bero, Klaten, Jawa Tengah.
Ya, yang meninggal sudah selesai semua dimakamkan.
Harus melihat bagaimana kemudian.
Good luck nanti DBL tahun depan.
Masyarakat apresiasi, kita ucapkan terima kasih.
Yang telah ditetapkan oleh pemerintah.
Melainkan dapat memberi ruang para pengembang game lokal untuk lebih kreatif dalam membuat game yang dapat digunakan untuk kejuaraan e-sport.
Ubur-ubur, ikannya ubur-ubur.
Jokowi menyebut penanganan polusi udara di ibu kota Jakarta.
Khawatirnya kalau seandainya terjadi tekanan pada nilai tukar rupiah.
Perkembangannya sudah bagus, maka beberapa orang sudah kembali ke rumahnya masing-masing.
Siapa yang lebih tinggi penawarannya, dia yang dapatkan beras itu.
Cuman kalau pada pasien-pasien dengan memang dia ada dasar osteoartritis.
Kemudian yang selanjutnya adalah kebakaran lapas di Rutan Tanjung Gusta Medan pada 2000.
Saya ya 2003 itu termasuk salah satu menjadi founder dari ECPAT Indonesia.
Ada beberapa yang masih sama statusnya seperti saat ini.
Rasanya Kaleb maksudnya dulu tuh jarang dimainin kan.
Tapi data itu nggak akurat menurut pendapat saya, Mas.
Ia berpendapat bahwa manusia berevolusi menjadi pesimis karena seleksi alam.
Jadi memang kalau kita lihat data yang ada bahwa.